Tapi kan Bapak itu kalau nggak salah tanggal 4 dikabarkan, tanggal 9 langsung serah terima jabatan. Itu biasa terjadi?
Itu pada tanggal 4 siang saya disampaikan oleh Pak Pratik Menseknek.
Kemudian tanggal 5 saya masih Panglima, ada rapat sidang kabinet.
Kemudian saya dipanggil oleh presiden, di situ ada Wapres.
Sampaikan terima kasih dan sebagainya.
Terus saya sampaikan, izin Bapak Presiden, Bapak Pres, surat untuk fit and proper test sudah disampaikan.
Saya mohon setelah DPR menyampaikan surat bahwa Pak Hadi menjadi panglima.
Mohon jangan menunda-nunda agar dikeluarkan keputusan presiden.
Untuk panglima yang baru. Dan saya berjanji apabila bukan hari libur, besoknya saya akan menyerah terima jabatan.
Mengapa demikian saya lakukan?
Karena saat ini setelah Pak Hadi lulus fit and proper test, berarti ada dua panglima.
Secara de facto saya sebagai panglima, secara de jure adalah Pak Adi.
Apabila terjadi hal-hal yang emergensi.
pengambil keputusannya siapa
Pengambil keputusannya itu akan.
jadi ini bapak yang mengusulkan
Saya yang mengusulkan.
Jadi bukan inisiatif presiden atau pemerintah.
Saya mengusulkan sehingga begitu keputusan tanggal 8 dikeluarkan.
Tanggal 9 pagi saya serah terimakan dengan Pak Hadi.
Di antara itu kita bicara yang bagus-bagus dulu deh.
Kemudian Bapak diundang ke Singapura.
Bapak mendapatkan apa istilahnya itu?
Dan sempat bertemu juga dengan Perdana Menteri Singapura.
Membahas masalah-masalah keamanan di Laut Cina Selatan.
Apa artinya buat Bapak itu?
Artinya ini adalah bintang ini adalah diberikan saya.
Tetapi itu untuk prajurit TNI semuanya.
Kemudian penghargaan dari pemerintah Singapura.
Memandang Indonesia suatu negara sahabat.
Karena pada hari yang sama saya diterima oleh panglimanya.
Diterima oleh Menteri Pertahanannya.
Diberi anugerah bintang oleh presiden.
Dan ketemu dengan Perdana Menteri.
Dalam dialog itu.
Menanyakan bagaimana sih sikap Indonesia tentang Laut Cina Selatan.
Saya sampaikan bahwa negara Indonesia itu secara undang-undang negara yang non blok.
Kemudian menyikapi Laut Cina Selatan.
Pemerintah Indonesia sangat yakin bahwa di region kita ini.
Singapura, Indonesia itu adalah the winning region.
Determining region itu tempat satu wilayah.
Yang pertumbuhan ekonominya selama 10 tahun itu di atas 5%.
Pusat ekonomi berarti situ.
Kemudian di Laut Cina Selatan seperti ini.
Maka kebijakan pemerintah adalah.
Pemerintah Indonesia berusaha semaksimal mungkin agar.
Wilayah Laut Cina Selatan ini kondusif.
Dan berusaha agar tidak melakukan kegiatan-kegiatan yang bisa menyebabkan.
Wilayah Laut Cina Selatan itu tidak kondusif.
Sehingga ekonomi berjalan lancar.
Kemudian dia bertanya, bagaimana sih tanggapan
Pandangan jenderal terhadap negara Singapura.
Negara Singapura kan kecil, masyarakatnya kecil.
Saya bilang dalam kehidupan masyarakat global.
Dan persaingan global saat ini.
Tidak memandang besar kecilnya negara.
Tetapi walaupun negara besar kuat.
Dia tidak cepat, tidak berinovatif terhadap perkembangan.
Dia akan kalah.
Saya sampaikan bahwa.
Negara-negara yang investasi di Filipina digabungkan.
Itu sama dengan Singapura berinvestasi ke Indonesia.
Jadi bagi Indonesia sangat penting Singapura.
Karena dengan Singapura.
Berani menginvestasikan besar-besaran ke Indonesia.
Padahal di Singapura itu tempat perwakilan perwakilan perusahaan-perusahaan besar dunia di Singapura.
Maka saya anggap Singapura sebagai marketing Indonesia.
Sehingga negara-negara lain tidak ragu-ragu investasi kepada Indonesia.
Indonesia tidak pernah melihat itu negara besar atau kecil.
Tapi suatu negara adalah sahabat Indonesia.
Pak, mari kita bicara soal penggantian Bapak.
Salahkah orang kemudian menganggap bahwa Bapak memang tidak sejalan dengan Pak Jokowi?
Banyak isu terkait di balik itu.

pak gatot berbeda dengan bapak jokowi

Termasuk juga dengan.
Bukan wacana ya.
Upaya untuk mengingatkan kembali orang Indonesia.
Tentang peristiwa G.
30 SPKI dengan ayo mutar bareng-bareng, nonton bareng dan lain sebagainya.
Dari sisi apa namanya? Dari sisi
Pandangan dan kemudian keputusan-keputusan terkait dengan.
Fenomena yang ada di republik ini, Bapak merasa bahwa Bapak lebih banyak bedanya atau samanya sama presiden?
Ya tentu beda lah.
Beda ya? Beliau presiden, saya Panglima TNI. Jadi.
Dari sikap misalnya, dari sikap terkait dengan.
Jadi begini, keselamatan Presiden Republik Indonesia itu adalah tanggung jawab TNI.
Dan presiden adalah pemimpin tertinggi tentara Republik Indonesia kan?
Iya, kuasa terhadap angkatan darat, laut, dan udara.
Nah, pada saat 212, masa begitu besar, ya masa begitu besar, Paspampres sekitar 250-an lah gitu.
Kalau masa ini hanya ingin bersalaman saja atau berdesak-desakan, mungkin nggak bisa ditahan sama 200 orang.
Itu cuma salaman saja kan gitu.
Dalam kondisi seperti itu, saya pernah diajari.
Maka saya harus mengantisipasi semuanya karena presiden ini tanggung jawabnya ke saya ini.
Maka saya menggunakan topi putih, Peci putih. Peci putih.
Itu maknanya kepada seluruh.
Saya adalah bagian dari kamu.
Tapi saya juga bagian dari pemerintah karena saya pakai dinas.
Dengan demikian familiar semuanya.
Dan saya juga kebetulan Muslim.
Maka dengan demikian, apabila terjadi hal-hal yang tidak terduga, yang membahayakan, saya berbicara pun didengar.
Karena saya bagian daripada.
Orang berpikiran negatif itu hak prerogatif saya.
Presiden bagaimana menanggapi itu?
Nggak ada masalah.
Bagi saya presiden selamat, masyarakat aman, selesai.
Mau bilang apa ya itu.
Bukan menunjukkan keberpihakan terkait dengan.
Ya itu kan peci putih itu kan ditanggap.

Bermacam-macam.
Saya katakan tanggapi biasa-biasa aja.
Kalau berpihakan ya itu masa masyarakat Indonesia kok.
Ya saya harus berpihak kepada masyarakat Indonesia.
Presiden, saya harus mengamankan.
Kalau dua-duanya aman, itulah Indonesia kan gitu.
Apakah presiden juga sama seperti Bapak menghadapi kondisi seperti
Artinya melihat juga hal yang sama gitu.
Ada komunikasi soal itu nggak setelahnya?
Kalau presiden tidak mengakui sama.
Ngapain beliau datang ke situ? Kan gitu.
Dengan beliau datang kan berarti kan beliau juga menghargai.
Tapi tetap saja kemudian.
Kan kemudian muncul ada wacana bahwa kelompok ini tidak menghargai kebinekaan.
Tidak, apa namanya, tidak toleran.
Dan kemudian ada semacam dikotomi.
Saya Pancasila, yang sebelah sana bukan Pancasila.
Bapak pasti melihat fenomena itu.
Ingat, saya tidak melihat sama sekali fenomena itu.
Tidak melihat sama sekali.
Itu hanya isu saja.
Buktinya, pada saat
Di depan Masjid Istiqlal ada gereja katedral.
Pada saat itu ada sepasang pengantin yang akan melaksanakan sakramen pernikahan.
Dan umat Islam yang berdemonstrasi itu membersihkan jalan, mengantarkan.
Suatu kenangan indah saya pikir bagi pasangan tersebut.
Apakah itu bukan Bhinneka Tunggal Ika?
Apakah itu bukan toleransi?
Rumput pun di Monas tidak rusak.
Namanya rumput saya tidak rusak.
Apalagi rambu-rambu Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi melihat itu jangan mendengarkan.
Tapi melihat kenyataan yang di lapangan.
Dan di alam demokrasi.
Kumpulan masyarakat menyampaikan pendapat sah sah saja.
Berarti Bapak bisa dikatakan agak berbeda ya dengan visi pemerintah secara umum kan?
Saya pikir sama. Apakah
Kan selalu mendengungkan.
Ayo kita hargai kebinekaan, jangan tidak toleran dan lain sebagainya.
Bapak tidak melihat itu, Pak?
Itu kan kewajiban pemerintah mendengungkan itu setiap saat.
karena kita negara bineka tunggal ika
Masalahnya itu tidak setiap saat.
Ketika ada 411 212, wacana itu terus digaungkan sampai ada posisi mengatakan.
Saya Indonesia, saya Pancasila dan lain sebagainya.
Seperti campaign yang memang digulirkan.
Sengaja untuk mengcounter.
Tergantung orang memandangnya.
Ya, tergantung orang memandangnya.
Tapi sebagai pemerintah.
Saya pikir wajar menyampaikan seperti itu.
Kumpulan massa yang besar tentu kan khawatir.
Apabila dipicu oleh kecil saja.
Terus jadi radikal dan sebagainya.
Tapi kan ini walaupun dipancing pun.
Tidak ada itu.
Tidak ada, sampai sekarang pun tidak ada.
Beberapa saat sebelum berhenti memilih.
Dan kemudian direvisi oleh Panglima baru.
Ini bagian dari psycho war.
Di diri Pak Gatot.